Ada tanah gitu ya, 20 miliar gitu, memang masih nama mertua, tapi sudah dikasih ke istrinya.
Ini tinggal tunggu waktu aja balik nama atau apa pun lah namanya itu ya gitu ya. Lantas ada beberapa.
Aset juga ada yang 17 miliar, sudah ada nama istrinya. Logam mulia kan nggak ada namanya logam mulia.
Ya kalau dikasih ke istrinya ya udah itulah gitu kan. Ini yang kita sebut hibah nggak pakai akta gitu kan. Udah nggak ada lagi. Beliau akan.
Memperbaiki LHKPN-nya, itu nanti yang semua disebut hadiah-hadiah diganti dengan hibah tanpa akta.